Saling berbagi di masa pandemi menjadi ikhtiar bagi Muhammad Wasroni dan Sony Mahendra.
Di tengah usahanya berjualan makanan yang anjlok diterjang pandemi,
Mereka masih menyisikan rezeki untuk berbagi makanan kepada orang lain.
Bagaimana ikhtiar berbagi yang dilakukan Wasroni dan Sony ini? Berikut kisahnya.
Tolong dengarkan kami kepada masyarakat untuk mengikuti peraturan pemerintah.
Agar tetap di rumah untuk memutus mata rantai COVID-19.
Kita sebagai UMKM juga kepengen COVID-19 selesai.
Dan agar kita dan lainnya supaya beraktivitas kembali seperti semula.

Dampak pandemi COVID-19.
Berimbas pada semua sektor.
Sektor ekonomi yang paling terasa dan terlihat secara jelas bagi Muhammad Wasroni.
Pria berusia 53 tahun yang berprofesi sebagai pedagang lontong sayur keliling.
Melalui usahanya yang telah ada sejak 30 tahun lalu ini.
Ia menghidupi istri dan tiga orang anaknya di sebuah kontrakan sederhana.
Yang terletak di kawasan Menteng Dalam, Jakarta Selatan.
Sejak bulan Maret, pendapatan usaha Wasroni berubah drastis.
Pendapatan per hari yang biasanya didapat hingga 500 ribu rupiah.
Turun menjadi Rp110.000.
Dampaknya berasa, dari modal 500 dapat 110.000.
normal itu bisa lima puluh enam puluh sampai tujuh puluh
60 sampai 70.
Porsi. Ya. Pas masa pandemi? Pas masa pandemi 15 pun.
Saya khawatir sendiri itu kan, kalau sampai ini berpanjang.
Sampai kapan akan hidup menghadapi COVID-19 ini yang luar biasa.
Mengancam perekonomian orang-orang kecil terutama.
Turunnya penjualan karena dampak pandemi tak jarang membuat dagangan Wasroni.
Karena makanan yang ia jual tak bisa bertahan lama.
Wasroni pun membagikan secara gratis kepada orang-orang yang berada di jalanan.
Seolah menjadi berkah tak disangka.
Apa yang ia lakukan ternyata viral dan menuai banyak dukungan dari media sosial.
Wasroni kini disibukkan bersama anak dan istrinya.
Menyiapkan puluhan bungkus lontong sayur untuk dibagikan secara gratis.
Pesanan datang dari donatur secara pribadi.
Kepada Wasroni untuk terus melanjutkan apa yang telah ia lakukan.
Aksi sosial terus dilanjutkan beriringan dengan usaha lontong sayur Wasroni.
Yang akhirnya mampu bertahan.
Bagi yang ingin berdonasi, Wasroni bahkan menurunkan harga jual lontongnya.
Dari yang biasanya Rp12.000 menjadi Rp10.000 per porsi.
Alhamdulillah masih cukup sejak saya membagikan itu.
Saya tidak mengerti, kan? Terus banyak orang simpati.
Alhamdulillah saya terbantu oleh mereka yang membantu untuk memberikan.
Menitipkan donasi ini kepada saudara-saudara yang terdampak COVID-19.
Semua proses masak dan membungkus dilakukan di rumahnya.
Setelah semuanya beres, Wasroni menyiapkan lontong sayur yang siap dibagikan ke gerobaknya.
Lokasi pembagian dilakukan tidak jauh.
Dari tempat ia biasa berjualan di sekitar Jalan Rasamala Raya, Jakarta Selatan.
Target Wasroni adalah petugas kebersihan, pedagang kaki lima,
Pengemudi online, dan pekerja lainnya yang ada di sekitar jalanan.
Proses pembagian diatur sedemikian rupa dengan cara mendatangi target agar tidak terjadi kerumunan.
Dengan dibantu tetangganya, Wasroni menempuh jarak yang tidak dekat.
Untuk membagikan sekitar 80 bungkus lontong sayur.
Wasroni biasanya mendatangi masjid di sekitar rumahnya.
Untuk menyemprot ruangan masjid dengan cairan disinfektan.
Cairan ini dibeli dengan dana patungan bersama teman.
Alat penyemprot dan APD yang digunakan dipinjam dari organisasi kemasyarakatan.
Yang diikuti oleh Wasroni.
Baginya, apa yang ia lakukan merupakan upaya kecil dari pelaku UMKM.
Untuk mengurangi beban masyarakat yang terdampak pandemi.
Wasroni tidak menargetkan sampai kapan aksinya harus dilakukan.
Namun satu hal, sebagai pelaku UMKM yang juga terdampak kondisi saat
Ini, Wasroni berharap agar pandemi segera berakhir.
Tidak bisa dipungkiri, usaha kuliner menjadi salah satu sektor UMKM.
Yang paling terdampak di kondisi saat ini.
Pengusaha warung makan dan kuliner banyak yang terpaksa mengencangkan ikat pinggang.
Termasuk Soni Mahendra, pengusaha warung Tegal atau warteg di Jatiwaringin, Bekasi.
Namun di tengah kondisi yang tidak menentu ini,
Sony masih memiliki ikhtiar untuk tetap berbagi.
Beberapa bulan terakhir di masa pandemi,
Sony bersama karyawannya di warteg membagikan nasi bungkus secara gratis.
Untuk para pekerja jalanan.
Kita emang dasarnya emang punya konsep berbagi.
Karena yang saya tahu adalah.
Saya juga mengamalkan ajaran agama saya bahwa sebaik manusia adalah yang memberikan makanan.
Jadi kita ingin menjadi sebaik-baik manusia.
Dengan begitu siapa tahu insya Allah Allah akan menolong kita.
Walaupun nggak saat sekarang, ya pada nantinya gitu.
Mulai dari sopir angkot, pengemudi ojek online,
Dan pekerja jalanan lain mendatangi warteg milik Sony.
Saat masuk, mereka dibiarkan memilih satu lauk dan satu sayur yang tersedia.
Alhamdulillah kalau misalnya dapat makan gratis ini.
Ya pengeluaran yang tadinya.
Sampai 50, sekarang paling 10.000 buat bensin doang. Gitu.
Jadi makan udah dapat yang gratis.
Itu sangat ngebantu sekali.
Masalahnya aturan kita makan 10-15 ribu di sini kan gratis.
Lumayan untuk tambahan biaya di rumah.
Konsep makanan gratis untuk pekerja jalanan.
Sebenarnya sudah dilakukan sebelum pandemi virus COVID-19 masuk di Indonesia.
Namun di tengah masa
Pelonggaran PSBB belakangan ini.
Makanan gratis masih tetap dibagikan.
Namun hanya di hari Jumat saja.
Sony bersama karyawannya kini juga fokus menjaga wartegnya.
Agar bisa bertahan selama masa pandemi.
Kini, ia sangat mengandalkan pengiriman makanan melalui sistem online.
Dengan variasi harga yang jauh lebih murah.
Sekarang ini saya banyakin untuk berjualan lewat online ya.
di instagram kita ada warteg buken tukit dan bukit
Kita memberikan kemudahan-kemudahan bagi yang konsumen untuk belanja ke kita.
Mungkin bisa kita antarkan kalau yang jaraknya lebih dekat gitu kan, bisa delivery gitu kan.
Dan kita juga ada menjual paket-paket yang lebih murah.
Khususnya misalkan kayak ada paket sedekah 10.000 gitu kan.
Jadi dengan harga 10.000 aja mereka bisa membeli makanan juga.
Jadi kita ada juga harga-harga seperti itu.
Ya salah strateginya itu selain yang kita besarkan di online-nya kayak gitu.
Akan ada hikmah dan berkah tersendiri dalam proses yang ia lalui saat ini.
Bersama teman dan usahanya.